Kamis 7 Januari 2021, Menteri BUMN Erick Thohir melakukan kunjungan kerja ke kantor Bio Farma.
Selain mengecek kesiapan infrastruktur, kunjungan tersebut untuk memastikan semua tugas distribusi dan produksi vaksin berjalan dengan baik.
Erick menyatakan sebanyak 3 juta dosis vaksin COVID-19 sudah didistribusikan ke seluruh provinsi di Indonesia.
Ia meminta kepala daerah untuk menyiapkan tempat penyimpanan yang layak untuk menjaga kualitas vaksin.
Nah, saya memohon dengan hormat kepada para pimpinan daerah, karena ini vaksinnya harus 2 sampai 8 derajat. Nah, jangan sampai ada kegagalan di penyimpanan. Karena kenapa? Kalau tadi tidak di 2 sampai 8 derajat, vaksin yang akan dilakukan itu tentu kualitasnya.
Menurut Erick, sesuai arahan Presiden Joko Widodo, pemberian vaksin di tahap awal pada Januari 2021 bisa terrealisasi 5,8 juta dosis.
Februari 10,4 juta dosis, dan Maret sebanyak 13,3 juta dosis vaksin secara gratis.
Ia memastikan vaksin tersebut dapat segera diproduksi.
Setelah bahan baku vaksin datang di minggu kedua Januari 2022.
Nantinya, semua proses akan melalui standar dunia yang ditetapkan WHO.
Jadi jangan nanti ada pemikiran-pemikiran seakan-akan ya, kita tidak mengikuti standar dunia, standar WHO.
Sejak awal saya kemukakan vaksin-vaksin yang dilakukan oleh pemerintah adalah vaksin yang sudah ada di list WHO.
Dan sudah melalui uji klinis.
Disinggung tentang kehalalan, Erick menyatakan bahwa kehalalan vaksin akan diproses oleh Majelis Ulama Indonesia.
Setelah sebelumnya pihaknya melakukan pertemuan dengan Majelis Ulama Indonesia.